Baru juga sampai rumah sakit.
Udah langsung disambut sama si cewek asongan aja.
Kayaknya bakal rusuh nih. Oh, oops. It's gonna be a war. Tin, lu dari mana?
Bukan jalan, tak jagain ruangannya pangeran.
Aku kok khawatir ya mikirin Putri.
Kalau dia ketemu Pak Alex gimana lagi?
Mendingan aku telpon daripada nggak tenang.
Kenapa berantakan?
Kayak pernah lihat map ini.
Ini kan rekam medisnya Mas Jaka.
Jantungnya Mas Jaka gak ada masalah.
Semuanya baik-baik aja.
Pak Jaka meninggal karena serangan jantung.
Kayaknya ada yang aneh ya, Bu, ya.
Masalahnya saya sama Pak Jaka itu.
Dan tidak ada tanda-tanda bahwa.
Ada serangan jantung atau kelainan jantung, Bu Nawang.
Dan terakhir saya mendengar kabar.
Kalau Pak Jaka itu meninggal.
Sebelum kami main golf.
Mas Jaka waktu itu meninggal karena serangan jantung ya?
Aku harus tanya.
Masalah ini ke dia.
Telepon dari siapa sih?
Sih anak kamu.
Bantuin cewek asongan itu untuk masuk ruang ICU.
Jangan pernah bantuin cewek asongan itu untuk nemuin pangeran.
Kamu kok tiba-tiba telepon aku terus marah-marah?
Aku sama sekali gak ngerti loh.
Lagi pula aku gak ngerti siapa sih cewek asongan itu.
Kamu selama ini tahu kan?
kalau si putri itu deket deketan itu
Deket sama pangeran.
Kamu salah kali.
Putri itu deketnya sama Rizky.
Aku tahu banget kok.
Mereka memang sangat dekat.
Bahkan anak kamu sendiri.
Kamu gak tahu urusannya seperti apa.
Coba deketin pangeran selama ini.
Bahkan dia udah berani ngomong cinta sama pangeran.
Jadi selama ini Rizky sama Pangeran saling bersaing buat dapetin Putri.
Aku tahu di antara Rizky dan Pangeran memang sempat bersitegang karena Putri.
Tapi aku nggak tahu masalah sebenarnya apa.
Karena Rizky gak pernah cerita masalah pribadinya sama aku.
Selama ini aku bisa lihat kalau Rizky sangat cinta sama Putri.
Kalau Alex bilang Putri udah nyatain cinta ke pangeran.
Itu artinya cinta Rizky bertepuk sebelah tangan.
Berarti ada dua hal yang harus kamu lakukan buat aku.
Kamu harus bilang sama anak kamu, Rizky.
Kalau dia harus jauhin Putri dari pangeran.
Aku mau segera perusahaan kita bisa merger.
Atau aku akan kasih tahu anak kamu.
Harta kekayaan ibunya selama ini adalah hasil rampasan.
Dan juga akan aku kasih tahu.
Kalau ternyata ibunya terlibat dalam kematian Pak Jaka.
Soal Pak Jaka.
Kamu juga ikut andil di situ ya.
Jadi jangan seolah-olah kamu limpahin semuanya ke aku dong.
Karena itu anak kamu sebabnya.
Kalau Rizky bisa buat Putri jatuh cinta sama dia.
Putri gak bisa deketin pangeran.
Tapi sekarang apa?
Jelas aku salahin anak kamu.
Dan asal kamu
Tahu.
Aku hanya ingin kamu turutin kemauan aku.
Atau semua yang aku ngomongin tadi.
aku mau kejari putri sekarang
Putri!
Gue mohon sama lo, kejar Putri sekarang.
Gue takut dia kenapa-napa lagi.
Oh, Mel, Mel, Mel, Mel. Berani banget nunjukin.
Batang hidung lo ke sini ya. Kalau gue
Mel ya. Lu denger.
itu cepet kamu
Lo jahat banget sih sama Mel.
Emang kenapa? Bentar, bentar, bentar. Emang kenapa?
Ada yang salah dari ucapan gue?
Gak ada kan?
Karena Mel itu pantas buat dapat ini semua.
Karena nih anak udah kelewatan.
Ya tapi gak gitu juga kali.
Sekarang baru ngerasa ya kalau kalian semua sedih.
Mel, gue kasih tahu sama lu ya.
Lu kalau mau pura-pura buta, itu pikir-pikir dulu.
Jadi sekarang ketahuan kan?
Ngerasain kan akibatnya kayak gimana?
Paham lo semua?
Gak usah kita ngeladenin mereka.
Mending sekarang kita susulin Putri sama Rizky.
Oh, satu lagi ada.
Usil juga lo ya, Tak.
Kencengan dikit dong, gak berasa.
Ya elah, ini udah kenceng, Pak Bos.
Saya ngambek 10 tahun kamu.
Pak Bos, ada telepon.
Sih.
Cuk, Pak Eros, Cuk.
Merinding, Cuk. Buruan angkat.
Ada apa gerangan nih? Tiba-tiba Bu Nawang nelfon.
Ada masalah yang saya ingin tanyakan ke Pak Remon.
Ini tuh masalah.
Masalah almarhum suami saya, Pak.
Saya mau tanya medical check up yang waktu itu pernah kita bicarakan, Pak.
boleh boleh boleh
Biar lebih jelas.
Ya, kita ketemu hari ini ya, sekarang ya.
Bilang aja kalau Pak Bos kangen sama Bu Nawang.